Jelang akhir pekan, siapa yang belum mengunjungi Jakarta Fair 2019?
Di PRJ Kemayoran, Jakarta Pusat, ini ada berbagai produk dan juga barang yang menjadi incaran warga.
Tidak terkecuali ragam hunian yang ditawarkan berbagai pengembang.
Salah satunya adalah Saranajaya yang menawarkan hunian DP 0 rupiah.
Jakarta Fair 2019 masih menjadi magnet bagi pengunjung.
Berbagai gerai produk ditawarkan untuk memenuhi minat masyarakat.
Tak terkecuali gerai milik developer yang menawarkan hunian.
Salah satunya adalah Perumda Saranajaya yang memiliki beberapa proyek strategis.
Sebagai badan usaha milik daerah Provinsi Jakarta.
Keterlibatan Saranajaya dalam Jakarta Fair merupakan bagian dari tanggung jawab publik.
Nah, tentu harapan kita.
Sebagai pengembang ini mandat kita hunian gitu ya.
Nah, ini yang saya rasa program untuk membuka pendaftaran ini bagus.
Saya rasa ini inisiatif yang bagus yang harus didorong terus.
Supaya kita punya data yang akurat gitu ya.
Siapa sih yang punya kebutuhan hunian?
Tentu utamanya kita ingin.
Orang-orang yang membeli rumah pertama gitu ya.
Beberapa proyek yang menjadi andalan Saranajaya adalah pengembangan sentra primer Tanah Abang,
Yang kini masih dalam proses, hingga hunian DP 0 rupiah di Pondok Kelapa.
Khusus hunian DP 0 rupiah saja, membuat tak sedikit pengunjung yang penasaran untuk mencari informasinya.
Iya, kebetulan ini kan ada stand Sarana Jaya ya.
Saya juga penasaran dengan DP apa yang rumah DP 0 rupiah itu.
Karena kan sejak 2017.
Gaungkan kan, sering-sering disebutkan.
Karena kan banyak ya di media sosial itu ada infonya.
Dan udah tersedia apa belum.
Seperti itu aja sih.
Sedangkan pemasaran unit dilakukan oleh Dinas Perumahan DKI Jakarta.
Reza Ramadan, Indra Hadi, Jakarta.